Menteri era Orde Baru serta Kepala BPK dari era Habibie hingga Megawati Satrio Budiharjo Judono meninggal dunia.
Ahli ekonomi yang biasa dipanggil Billy Joedono ini menghembuskan nafas terakhir di usia 77 tahun.
Sejumlah saudara dan kerabat mulai mendatangi rumah duka Satrio Budiharjo Yudono di Jalan Patra, Kuningan, Jakarta Selatan.
Wakil Presiden Jusuf Kalla juga hadir untuk mendoakan almarhum.
Wakil Presiden RI ke-6 Budiono, politisi senior Partai Golkar Akbar Tanjung,
Serta mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhammad Nuh juga hadir di rumah duka.
Kalla mengatakan dirinya mengenal sosok almarhum sebagai orang yang teliti dan sederhana dalam menjalankan pekerjaannya.
Yudi Yudono pernah menjadi Menteri Perdagangan di era Presiden Soeharto antara tahun 1993 hingga 19.
Sejak B.J. Habibie menjadi presiden.
Pada 1998 hingga masa Abdurrahman Wahid dan Megawati Soekarno Putri pada 2004.
Ia memimpin Badan Pemeriksa Keuangan.
Almarhum Bidi Yudono menghembuskan nafas terakhir di Rumah Sakit Medistra, Jakarta Selatan.
Pria kelahiran Pangkal Pinang 1 Desember 1932 itu meninggal karena sakit.
Beliau pekerja keras dan itu.
Terus kesannya Bapak dengan beliau itu seperti apa, Pak? Iya.
Sama-sama Menteri Perdagangan.
Jadi.
ada kesalahan ya pak dengan pak bili

keluarga menyatakan jenasa akan dikebumikan di tpu kiritama tonjong parung bogor jawa barat pada senin siang bedruzama jakarta
Bapak tahu nggak?
kayak itunya m earned